Oke, minggu ini nih kita bicara konteks politik ya.
Dalam konteks minggu minggu pertama atau ya bulan bulan awal di Januari.
Yang paling baru adalah ketika warga Jakarta melakukan class action.
Mungkin class action bukan hal yang baru buat publik Indonesia.
Tapi ini menarik kalau kita bicara mengenai lagi-lagi.
Aroma politiknya kencang gitu ya. Boleh kita tampilkan nggak?
Produknya dari medianya Bang Vito nih, dari detik.com.
Ada? Tidak ada? Lagi dicari? Oke.
Oke, kita masih menanti. 1, 2, 3. Kalau tidak ada, oke.
Class action itu penting ya.
Kelas, ah, ini dia nih.
Oke, no, oke. Gerindra DKI saat Anies Baswedan puji diri.
Oke, bukan yang ini, yang class action ya.
Oke, pokoknya tentang class action lah kurang lebih ya.
Operatornya bingung di atas sekali Bang Vito.
Kalau bicara mengenai class action gitu ya.
Banyak orang bilang ini sebenarnya langkah orang-orang, pihak-pihak.
Untuk menjegal Anies yang semakin moncer gitu.
Karena lawannya hampir susah untuk.
Hasil surveinya yang mana?
Ini nggak tahu, ini asumsi, asumsi.
Bagaimana Anda melihat proses?
Ya beginilah pada akhirnya.
Kita akan direpotkan dengan kegaduhan dan citra sampiran saja.
Seperti yang dikatakan Arief tadi.
Bahwa kita nggak pernah masuk sampai ke titik substansi.
Ngapain sih kalau misalnya ini konkret saja.
Apa yang tuntut gubernur misalnya lo.
Anda belum mengerjakan ini, kerjakan ini.
Undang wartawan, wartawan.
Sama kayak teriakan-teriakan di media sosial.
Orang hanya melihat sesaat, habis itu nggak masuk.

Mungkin mereka yang mengajukan class action memang merasa dirugikan ya.
Dan itu wajar-wajar sekali lah.
Masyarakat punya hak untuk itu.
Tapi sekali yang saya katakan tadi.
Diskusi publik, diskursus publik tentang banjir saja misalnya.
Itu tidak pernah masuk ke dalam substansinya.
Misalnya saya ambil contoh saja debat antara naturalisasi dengan.
Normalisasi ini konsepnya pemerintah pusat.
Pak Basuki, Menteri PUPR.
Yang mengatakan bahwa di Ciliwung 16 kilo.
Sudah, yang lainnya belum nih Pak Anies gitu.
Pertanyaannya kan dengan gampang dibalikan.
Banjir nggak, Pak? Banjir juga.
Saya pertanyaan yang sama bisa saya ajukan kepada Anies.
Anies membela betul naturalisasi.
Air harus turun ke bawah.
Tidak boleh langsung dikirim ke laut dan sebagainya.
Sudah lakukan apa dengan naturalisasi?
Belum juga, Pak.
Karena naturalisasi membutuhkan.
Itu kan konsep-konsep Harus ada penggusuran mau tidak.
Penggusuran akan punya dampak elektoral lagi kepada Anies. Jadi.
Jadi akhirnya orang berdebat.
Tentang sesuatu yang di awang-awang.
Kalau saya lihat.
Kenapa nggak jalankan saja?
Saya mau ambil contoh misalnya Australia.
Di Australia ada Sungai Yarra.
Di kota-kota besar yang dilalui sungai.
Itu jalur-jalur yang sudah tumbuh bangunan.
Ya memang di beton.
Tapi pergilah kira-kira 5 km atau 3 km saja ke hulu.
Yang tidak banyak gedung-gedung.
Jadi dua-duanya bisa dipakai.
Nah, orang kan sekarang nggak ke situ.
Orang berbenturan hanya karena pikiran-pikiran elektoral.
Jadi saya sering mengatakan dalam berbagai percakapan termasuk di sosial media.
Ini kita ini ketelek racun elektoral.
Jadi semua orang menegak racun elektoral.
Di kepalanya semua elektoral.
Dan racun itu sangat mengganggu.
Dalam pengambilan kebijakan.
Dalam pembentukan opini.
Akhirnya juga pada Kita nggak dapat apa-apa.
Pada sikap publik akhirnya.
Apakah racun elektoral juga mengganggu perdebatan dua orang ini nggak?
Namun, mohon maaf Bapak Gubernur.
Selama dalam penyusuran Kali Ciliwung.
Kali Ciliwung yang sudah kita sepanjang 33 km.
Yang sudah ditangani normalisasi 16 km.
Di 16 km itu kalau kita lihat.
Insya Allah aman dari luapan.
Tapi yang belum dinormalisasi.
Nah, ini kita harus.
Gubernur akan diskusikan.
Untuk membuat program itu.
Saya harus berpandangan nih Pak Menteri.
Karena tadi Bapak menyampaikan.
Jadi selama air dibiarkan dari kawasan selatan.
Masuk ke Jakarta.
Dan tidak ada pengendalian dari selatan.
Maka apa pun yang kita kerjakan di kawasan pesisir.
Termasuk di Jakarta.
Tidak akan bisa mengendalikan airnya.
Kita sudah menyaksikan.
Di bulan Maret yang lalu.
Yang sudah dilakukan normalisasi.
Itu pun mengalami banjir yang cukup ekstrim.
Berharap Doni Monardo tadi ngomong.
Kan Pak PUPR bilang 16 km bebas dari banjir.
Kan kita lihat sendiri.
Bahwa kawasan Bukit Duri.
Dan kawasan yang jelas-jelas sudah dipasang.
Saya nggak mau bilang bahwa konsep itu salah ya.
Bagaimana perdebatan itu masuk ke dalam substansinya gitu loh.
Dan publik Jakarta, publik Indonesia.
Dibuat terbelah karena racun elektoral.
Itu kalau yang tadi itu kita tunjukkan.
Itu racun elektoral apa racun teknis saja biasa?
Saya kira itu teknis itu.
Yang paling futurolog di antara kita semua ini memang Pak Jokowi sebetulnya.
Karena dia yang tahu bahwa urusan banjir di Jakarta ini memang urusan presiden.
Karena ada tiga provinsi di situ.
Dan yang bisa mengendalikan provinsi-provinsi itu ya memang presiden.
Apa yang mesti dikerjakan di selatan.
Apa yang mesti dikerjakan di barat, di timur, dan seterusnya.
Dan apa yang mesti dikerjakan di mulut laut kan gitu.
Jadi ya sudah benar Pak Jokowi yang harus menyelesaikan masalah ini gitu.
Kalau misalnya presiden turun tangan.
Anies merasa dia.
Dianggap gagal atau dilangkahi ya itu hal lain gitu.
Tapi kalau kita concern terhadap.
Persoalan karena hujan kan tidak akan berhenti turun 2020 ini.
Hujan akan terus turun, ya.
Penurunan permukaan air apa permukaan tanah kita.
Antara 6 sampai 8 cm per tahun juga tidak akan berhenti.
Karena disedot terus air dan seterusnya.
Kenaikan air laut juga tidak akan berhenti.
Jadi jangan berhenti di sini. Memang harus ada sebuah upaya yang sifatnya nasional.
Banjir untuk mengelola ini.
Jadi mestinya kawan-kawan yang class action itu komplit aja yang digugat.
Gubernur Banten, Gubernur Jabar juga digugat.
Kemudian presiden juga digugat.
Semualah, karena kan class action itu objeknya adalah pelayanan publik toh.
Nah, ketika dia hanya menyerang individu.
Akhirnya jadi persoalan.
Dan dia aroma politiknya kuat.
Nah, ini ke depan.
Lagi yang menggugat itu katanya, saya nggak pernah cek KTP mereka.
Ini ke depan ini.
Anies jadi variable penting dalam lanskap politik kita ke depan.
Tentu saja musuh-musuhnya punya calon yang lain dan macam-macam gitu.
Yang Anda baca mengenai Anies dan variable-variable lain dalam politik ya?
Anies saya kira punya modal politik yang tidak kecil ya.
Dia sudah pernah mencobanya lewat Pilkada DKI yang lalu.
Dan sayangnya ada unsur-unsur politik identitas yang dipakai di situ.
Nah, ini yang dikhawatirkan oleh.
Lawan-lawan politiknya, termasuk orang-orang yang peduli kepada kemajemukan.
Nah, apakah dia akan menggunakan itu lagi?
Kita nggak tahu.
Tapi most likely kita akan bisa membayangkan.
Kalau itu tidak dipakai karena dia pernah sukses.
Dengan menggunakan isu itu.
Jadi ini yang membuat kita.
Lepas dari.
Bang Vito terakhir.
Lepas dari itu, politik akomodasi yang dilakukan oleh Jokowi membuat antitesa Jokowi hanya direpresentasi oleh Anies gitu.
Antitesa dari Jokowi.
Dan itu menguntungkan sebenarnya.
Karena kan antitesa Jokowi kan tadinya kan harusnya Prabowo.
Sandi udah dipuji kan.
Nah, apakah kemudian ini akan dikapitalisasi oleh Anies?
Dan kemudian membuat kubu baru.
Jadi Anies berhadapan dengan Jokowi.
Jokowi dan kawan-kawan gitu ya.
Atau siapa pun yang menggantikan Jokowi ya itu.
Kita akan lihat ke depan apakah head to head ini.
Head to head paling tidak sekarang kita lihat samar.
Satu Budi.
Kalau kita khawatir dengan politik Indonesia, tenang saja.
Anda pimpinan di sini tentu saja.
Masih ada Sunda Empire dan masih ada Keraton.
Oke, kita akan lihat bagaimana landscape.
oke kita akan lihat
Apakah Anies versus lawan politiknya akan menjadi semakin kuat?
Atau tetap akan ada samar-samar Anies versus lawan politiknya?
Sampai nanti kita ketemu para petarung di 2024.
lima tahun mendatang
Terima kasih Bang Teguh.
Terima kasih Mas Ari.
Terima kasih Bang Vito atas perbincangannya.
Demikian layar demokrasi malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita amat bergantung kepada partisipasi Anda.
Dalam merawat kembang kebebasan.
Saya Budi Adiputro.